Sebelumnya, Baik Nuril bersama tim kuasa hukumnya berangkat ke Jakarta.
Nuril berharap bisa bertemu presiden untuk meminta amnesti.
Baiq Nuril adalah mantan tenaga honorer SMA Negeri 7 Mataram.
Yang menjalani proses hukum atas kasus merekam percakapan mesum.
Kepala Sekolah SMA Negeri 7 Mataram.
Tidak ada hal lain yang diharapkan Baiq Nuril Maknun.
Kecuali bebas murni tanpa syarat.
Agar bisa hidup tenang dan beraktivitas seperti biasa.
Mahkamah Agung sebelumnya menolak peninjauan kembali Baiq Nuril.
Atas kasus merekam percakapan mesum Kepala Sekolah SMA Negeri 7 Mataram.
Saat itu Baiq Nuril bekerja sebagai tenaga honorer.
Atas penolakan PK tersebut, Baik Nuril tetap dihukum dengan 6 bulan penjara.
Dan denda 500 juta rupiah.
Baik Nuril berharap kepergian ke Jakarta Senin hari ini.
Bisa bertemu Presiden Joko Widodo untuk mengadukan permasalahan yang dihadapinya.
Saya berharap mudah-mudahan seandainya beliau berkenan.
Bertemu dengan saya.
Saya ingin mengajukan permohonan amnesti dan mudah-mudahan itu bisa terwujud.
Sebelum bertemu Presiden, Baiq Nuril berharap bisa berkonsultasi dengan Menteri Hukum dan HAM.
Terkait langkah-langkah pengajuan amnesti yang akan dimohonkan kepada Presiden Joko Widodo.
Ini kami dijadwalkan bertemu dengan Bapak Menteri Hukum dan HAM.
Pak Yasonna Laoly untuk membahas mengenai bagaimana kira-kira.
Tindak lanjut dari pernyataan Pak Presiden di Manado kemarin.
Tidak langsung membawa berkas untuk pengajuan amnesti.
Kami sudah siapkan.
Tim kuasa hukum menyatakan akan mempersiapkan semua persyaratan.
Yang dibutuhkan untuk bisa mempercepat proses pengajuan amnesti untuk Baiq Nuril Maknun.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.